Bisa membuat tante merasa hebat.
Justru sebaliknya, Tante.
Kalau tante orang yang gak punya martabat sama sekali.
Sekarang kamu berani berurusan menentang saya.
Perlu saya jelaskan berapa kali sama tante?
Kalau saya tidak pernah mengganggu Arin, Tante.
Ataupun berniat untuk melawan tante.
Cuma sebagai anak.
Saya nggak akan terima kalau ada orang yang menginjak.
Tapi dia kan udah gede.
Sudah, sudah, sudah.
Kamorang berdua ini mau ribut kah?
Ih, Farel ale lagi.
Sebagai cowok pacarnya Nona Riva.
Bukannya jaga dia.
Malah ajak dia berantem, berantem, berantem terus.
Kalau begitu sekarang beta kasih ruang dan waktu.
Untuk kalian berdua.
Dari sudut biru.
Dari sudut merah.
Apaan sih lo berdua?
Gak jelas tau gak?
Tahu, kawan.
Gak lucu, gak lucu.
Lo juga gak lucu.
Kok gue yang gak lucu?
Ah, bagus kan? Berantem-berantem toh.
Kasih lanjut.
Eh, kalian mau ke mana?
Eh, kabur, kabur.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian ini dipanggil malah kabur.
Mau ke mana kalian?
Ini kan masih jam sekolah.
Ada penting bentar ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu. Tunggu.
Bentar aja, Pak.
Bentar, Pak, Pak.
Kalian punya urusan penting apa?
Ada penting, Pak, 5 menit aja, janji, janji.
Gak bisa. Sekarang juga mendingan kalian balik.
Pak, pak, pak.
Nanti kalau bapak biarin kita masuk.
Saya traktir Bapak bakso.
Iya, Pak.
Kalian jangan coba nyogok saya ya.
Jangan macam-macam sama saya.
Kalau nggak mau ya udah.
Keren loh, Pak.
Sebenarnya tadi saya itu.
Kayak bapak itu.
Untuk menjaga kantor ini.
Pak, sini, Pak.
Maaf, Pak.
Sini, Om.
Berani kamu sama saya ya?
Gak berani, Pak.
Ma, bangun.
Kalau Anda menolak permintaan saya.
Karena menurut saya.
Untuk kepentingan bersama.
Tidak ada yang dirugikan.
Khususnya perusahaan Pak Denny.
Mbak, Mbak.
khususnya perusahaan pak deny
Ruangannya Bu Melda di mana ya?
Maaf, ada ini siapa ya?
Ada perlu apa cari Bu Melda?
Mau ngobrol sebentar sama Bu Melda.
Bu Meldanya lagi meeting.
Ruangannya nanti lurus aja, belok sebelah kanan ya.
Ke mana kalian? Jangan kabur.
Mudah-mudahan aja masalah Michelle sama ibunya bisa cepat selesai.
Gue gak tega banget kalau liat Michelle terus-terusan dikerjain sama Arin dan nyokapnya.
Murid pertukaran kok nggak ada, ke mana ya?
Cabut kali, Pak.
Tadi ada yang lihat Mike pergi sama Michelle, Pak.
Iya, Bapak e.
Tapi kayaknya mereka itu ada urusan penting, Bapak.
Harusnya kan bisa ditunda.
Kalau sudah masuk jam pelajaran sekolah kayak gini.
Satu murid pertukaran, satu lagi anak baru.
Kenapa bisa kompak banget sih bikin masalah?
Sudah, biar mereka berdua dapat hukuman dari Pak Togar.
Kita mulai pelajaran kita.
Buka buku matematika kalian.
Sepertinya aku nggak punya pilihan lain.
Cuma dengan berlutut, aku bisa menyelamatkan perusahaan.
Akhirnya, momen yang ditunggu tiba juga.
Aku
yang kelima lagi buka

sebenernya aku bisa muat dan sejarah aja
kamu jangan bikin itang

apa yang kamu inginkan
bumilah semua permintaan bumilah sudah sangat keterlaluan

Aku

sekarang kalian berdua keluar dari ruangan saya
Aku
Silakan.

saya juga atten sedikit kepadamu
Apa menurut Tante?
Dengan menghina orang lain.
Bisa membuat tante merasa hebat.
Justru sebaliknya, Tante.
Kalau tante orang yang gak punya martabat sama sekali.
Sekarang kamu berani berurusan menentang saya.
Perlu saya jelaskan berapa kali sama tante?
Kalau saya tidak pernah mengganggu Arin, Tante.
Ataupun berniat untuk melawan tante.
Cuma sebagai anak.
Saya nggak akan terima kalau ada orang yang menginjak.